Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly didampingi Gubernur Bali menyerahkan 63 sertifikat merek kekayaan intelektual.
Dan 24 sertifikat kekayaan intelektual lainnya di Gedung Sirarnawa Art Center Denpasar, Jumat siang. Prosesi ritual keagamaan.
Sertifikat yang diserahkan antara lain 19 kekayaan intelektual kepemilikan komunal.
Berupa ekspresi budaya tradisional dan pengetahuan tradisional.
Kekayaan intelektual kepemilikan personal berupa hak cipta.
Dan satu kekayaan intelektual kepemilikan personal berupa hak paten.
Menkumham menyebut Bali sebagai daerah dengan tradisi dan budaya yang masih terjaga harus dilindungi dari segi hukum.
Perlindungan kekayaan intelektual ini diberikan pada beberapa tarian Bali, tradisi dan ritual, seni pertunjukan, hingga usada arak Bali.
Kita sudah berpengalaman, ada tari-tarian yang telah dipertunjukkan di daerah lain, bahkan di negara lain.
Pernah tari Reog Ponorogo diklaim oleh suatu negara, pernah batik diklaim oleh suatu negara.
Kesadaran kita akan mendaftarkan ini dan membuatnya menjadi pertama dalam membuat itu menjadi perda adalah perlindungan di daerah.
Dan mendaftarkannya sebagai kekayaan intelektual merupakan perlindungan hukum.
Tidak hanya di Indonesia.
Tapi seluruh dunia.
Dengan tercatatnya kekayaan intelektual secara legal ini, tradisi dan seni budaya Bali diharapkan bisa lebih terjaga dan tidak diklaim lagi oleh negara lain.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.